Guru Besar Kesehatan Masyarakat Veteriner Universitas Airlangga Surabaya, Mustafa Helmi Effendi,
Rabu siang menjelaskan gejala paling umum dari sapi yang terinfeksi penyakit mulut dan kuku.
Adalah mulut pecah-pecah dan bentuk kuku yang tidak beraturan.
Jika menemukan sapi dengan gejala tersebut,
Peternak harus segera melaporkan ke Dinas Kesehatan setempat untuk penanganan lebih lanjut.
Mustafa juga menegaskan penyakit mulut dan kuku ini tidak menular ke manusia.
Namun menular ke sapi yang berusia di bawah 3 tahun jika tidak segera ditangani.
Jadi begini, penyakit mulut dan kuku ini adalah penyakit virus yang sangat menular.
Sebetulnya ciri-ciri pada sapi itu sangat mudah untuk dilihat.
Yang pertama itu adalah lepuh-lepuh pada mulutnya sapi.
Jadi sapi itu lepuh-lepuh, kemudian pada kukunya itu juga ada lepuh-lepuh.
Keluar iler, istilahnya itu hipersalivasi.
Seperti diketahui, wabah penyakit mulut dan kuku ini
Telah menyerang ribuan sapi di beberapa daerah di Jawa Timur.
Seperti di Gresik, Mojokerto, Lamongan, dan Sidoarjo.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.